Kita ke informasi pertama di mana pencarian korban kebakaran depo Pertamina Plumpang dihentikan Minggu sore lantaran belum membuahkan hasil.
Memasuki hari ketiga, operasi fokus pada pembersihan puing sisa kebakaran.
Sebelumnya, polisi telah mengerahkan unit anjing pelacak atau K9 untuk mencari korban yang disinyalir masih tertimbun puing.
Satu unit ekskavator juga diterjunkan untuk mengangkat puing tebal di lokasi.
Namun hingga Minggu sore, pencarian masih nihil hingga polisi menghentikan pencarian korban.
Hari ketiga Senin pagi, petugas tinggal membersihkan puing-puing bekas kebakaran.